Bagus banget. Sama persis seperti Kak Sofia.
Om setiap kali lihat kamu.
Semakin tahu karakter kamu.
Om jadi semakin kangen sama kakaknya.
Aku juga kangen.
Sama Mas.
Fer, ini depan kita belok kiri kan?
Jangan, lurus aja.
Loh, bukannya rumah kamu ini depan belok kiri ya?
Saya mau mampir dulu ke rumah orang lain.
Kan, Pak?
Yaudah, nanti kamu kasih tahu saya aja ya.
Pak, pak, pak, pak.
Berhenti di sini aja.
Kamu mampir ke sini.
Kalau boleh tahu, ini rumahnya siapa ya?
Ini rumahnya teman saya.
Udah, saya tunggu sini ya.
Gak usah, Pak.
Bapak nggak usah nungguin saya.
Dan makasih udah nganterin saya ya.
Pak, kok nggak jalan ya?
Ya, saya mau mastiin aja kalau kamu udah masuk rumah, baru saya jalan.
Ya sudah, saya masuk dulu ya, Pak.
kalau tiba tiba berhasil
Kok pintunya gak ketutup ini ya?
Itu Vera kenapa bingung gitu ya?
Sebenarnya ini rumahnya siapa sih?
Kok kayak nggak ada orang?
Vero juga sikapnya kelihatan mencurigakan banget lagi.
Apa ini ada hubungannya sama masalah Andin dan Aldebaran?
Saya disuruh antar barang ke rumah ini.
Ini rumahnya Pak Teguh.
Ini rumahnya Mas Denis.
Tapi kayaknya rumahnya kosong sih.
Kata tetangganya udah beberapa hari ini.
Oh gitu, Pak.
Yaudah, saya permisi dulu, Mas.
Kasih ya, Pak.
Mau menghubungi mama saya.
Dia juga sempat menghubungi tunangannya.
Makanya tadi saya mencari.
dan saya mencari dia
Saya ingin bertanya sesuatu ke dia.
Ini memang ada hubungannya.
Sama masalah Andin dan Aldebaran.
Dan nih aku pakai baju dari Ovan.
Kamu makin kelihatan kayak princess deh.
Om kok bisa pas sih, Om?
Oh, muat, Om.
Makasih ya, Opan.
Al di mana ya?
Mas Al lagi di kantor polisi.
Di kantor polisi ada apa?
Apa dia dapat surat panggilan.
Tentang kasusnya Iqbal.
Jadi dia datang ke sana.
Oh ya ampun.
Kalau lain kali ada apa-apa.
Eh, yaudah, Om Ovan baru ingat.
Ovan harus pergi sekarang.
Gak jadi main sama aku dong.
Ovan cari waktu yang lebih panjang ya.
Supaya bisa main lebih lama sama kamu.
Aku tunggu ya, Ovan.
Dah ya, peluk dulu.
Pasti ada sesuatu di dalam.
Makanya dia ke rumahnya Dennis.
Oh iya, Mir, tadi barang-barangnya udah diberesin belum?
Udah rapi semuanya.
Aku mau kasih lihat ke Oma.
Baju baru aku dari Ovan.
Mama anterin ke kamar Oma ya.
Lihat deh baju baru aku.
Bagus gak? Ini dari Ovan.
Rena cantik sekali pakai baju baru dari Ovan.
Iya, tadi Ovan ke sini, tapi dia udah balik sih, Mas.
Gemoy, kita ke kamar dulu yuk.
Kita cobain baju yang lain. Yuk, yuk, yuk.
Rafael nelfon nih, Mas. Mungkin dia mau ngasih tahu sesuatu.
Coba diangkat aja.
Din, tadi ini gue kan sama Vera.
Tadinya gue mau nganter Vera ke rumahnya.
Tapi ternyata Vera minta anterin ke rumah temennya.
Dan lo tau gak, Din? Pas gue tanya tetangga sekitar,
Ternyata ini rumahnya Dennis.
Jadi kamu nganterin Vera ke rumah Dennis?
Oh ya, Kak, bisa kasih tahu alamatnya nggak?
Ntar gue share loc ya.
Ini gue masih di depan rumahnya Dennis.
makasih banyak ya kak ya
Rafael ke rumah Dennis.
Udah masuk belum?
Oh, ini, udah masuk Sherlocknya.
Udah, forwardin ke saya, biar saya langsung ke sana.
Udah masuk nih.
Saya berangkat dulu ya. Siapa tahu sana ada petunjuk.
Karena saya harus pulang kan.
Aku tunggu ya.